Kemenangan Setya Novanto, Ketua Umum Golkar dalam pra-peradilan ternyata tak mengurangi suhu politik di tubuh Golkar.
Manuver dua faksi di dalam tubuh Partai Beringin menjadi gesekan yang kian panas.
Kami bahas malam ini. Satu sudah ada narasumber kami di studio, Djayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Selamat malam, Mas Jayadi, terima kasih sudah datang ke sini.
Dan saat ini sedang dalam perjalanan menuju studio sebenarnya TB Ace Hasan Syadzily, Wakil Sekjen Golkar.
Tapi kami sudah menghubungi Bang Aceh melalui sambungan telepon sekarang. Bang Aceh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bang Aceh sudah menuju ke sini ya?
Iya, saya menuju ke studio.
Oke, kami tunggu deh.
Tapi sambil menunggu Bang Aceh, saya ingin tahu sekarang kondisi terkini Golkar.
Jadi tetap menginginkan Setia Novanto tidak menjabat atau PLT nih?
Begini, memang ini satu hal.
Yang harus disikapi secara bersama-sama ya terkait dengan pasca pengadilan, pra peradilan yang memenangkan Pak Setia Novanto.
Dan beliau bebas dari tuduhan tersangka begitu.
Ini kan sebetulnya reaksinya menjadi berbeda dengan reaksi sebelumnya.
Dari internal Partai Golkar begitu.
Karena bagaimanapun yang.
Proses dinamika yang terjadi di internal Partai Golkar terjadi disebabkan karena.
Munculnya kasus yang menimpa dengan tersangkanya Pak Setya Novanto ya.
Tetapi pasca beliau di apa namanya pasca pasca terjadinya pra peradilan ini tentu.
Responnya berbeda tentu dengan.
Ketika Pak Setia Novanto menjadi tersangka begitu.
Kalau bisa bicara persen nih, kalau bisa bicara persen kan.
Kabarnya sekarang sudah ada beberapa yang tadinya gencar pengen PLT.
Tapi sekarang udah balik badan jadi dukung lagi.
Jadi sekarang komposisinya berapa persen, Bang Aceh?
Antara yang menginginkan PLT dan yang menginginkan tetap.
Harusnya semua kader berangkatnya itu dari fakta objektif.
Bahwa semua harus mengikuti.
Hukum lah gitu ya.
Bahwa kasus yang dialami oleh Pak Novanto hari ini ternyata di dalam fakta pengadilan dikatakan.
Bahwa Pak Novanto sekarang tidak lagi tersangkut.
Diduga tersangka dengan kasus yang dialaminya saat ini begitu.
Dan tentu kita punya harapan bahwa dengan begitu bisa membalikan opini publik, persepsi publik gitu ya.
Pak Setia Novanto dengan proses pra peradilan kemarin seharusnya bisa membebaskan beliau.
Jadi sudah tidak ada masalah kesehatan lagi ya?
Karena kan sebelumnya juga ada.
Juga ada argumen PLT dibutuhkan karena masalah kesehatan.
Kita lihat Pak Setia Novanto kondisinya terkapar, selang terpasang di mana-mana.
jadi sekarang sudah tidak ada masalah itu lagi
Ya sebetulnya kalau kondisi kesehatan kan itu sesuatu yang sangat manusiawi ya.
Ketua umum sakit, ya tentu kita berdoa supaya beliau cepat sembuh kan begitu.
Dan kembali bisa memimpin partai ini sebaik-baiknya. Begitu.
Tapi sudahkah Anda kemudian mengecek
Untuk elektabilitasnya, apakah
Pra peradilan yang memenangkan Setia Novanto.
Sudah naikkah sekarang elektabilitas Golkar?
Kita belum melakukan.
Bebasnya Pak Setia Novanto dari.
Dugaan itu begitu ya.
Nah, ini yang memang harus kita lakukan.
Secara terus-menerus bagaimana.
Posisi mutakhir terkait dengan Pak.
Tentu yang kita lihat bukan hanya Pak Setia Novantonya, tetapi.
Elektabilitas partai secara keseluruhan begitu.
Jadi pleno itu akan terjadi atau tidak sebenarnya?
Ya, pleno itu kan sebetulnya mekanisme biasa.
Di internal Partai Golkar gitu ya.
Untuk membahas program-program apa yang
Kira kira bisa menaikkan elektabilitas Partai Golkar.
Dan kita berharap bahwa.
Ya menunggu ketua umum sembuh.
Itu kira-kira begitu.
Oke, jadi anginnya sudah tidak lagi.
Menurut saya agak sulit ya.
Alasannya apa yang membuat kita harus
Karena kan dugaan kasus.
Terkait dengan hasil pra peradilan.
Menyatakan demikian begitu.
Tapi kemudian kan yang.
Yang juga menjadi pertanyaan.
Mungkin nanti kita akan membahas itu.
Ketika Bang Aceh sudah sampai di studio ya.
Yang juga menjadi pertanyaan sekarang.
Mas Jayadi kan.
Kemarin memang disebutkan.
Bahwa kondisi Setia Novanto sakit itu adalah.
Hanya satu dari beberapa.
Jadi ada kemungkinan.
Tidak bisa menjalankan tugas secara penuh.
Kita bicara sekarang soal persepsi kan.
Kalau tadi dikatakan semua harus objektif.
Mengikuti putusan hakim, oke.
Tapi persepsi apakah bisa?
Ada dua soal di situ ya.
Tentang faktor apa yang menyebabkan.
Persepsi publik tersebut.
Nah, dua hal itu.
Dua hal yang berbeda.
Katakanlah mulai awal tahun.
Mulai terdengar, kemudian.
Itu ada kecenderungan memang.
Kalau kita baca data-data.
Dari lembaga survei.
Masyarakat yang mengetahui.
Itu cenderung memang lebih banyak.
Terarah kepada Golkar.
Partai lain ada juga.
Tidak sebanyak yang dialami.
Oleh Partai Golkar.
Apakah itu karena
Ketua umumnya yang disangkutkan.
Ada kemungkinan itu.
Ini persepsi publik umumnya.
Banyak anggota DPR terlibat.
Banyak anggota DPR terlibat itu.
Bisa jadi dihubungkan dengan.
Dalam ini Pak Setia Novanto.
Yang juga adalah ketua umum Golkar.
Dianggap ini ya.
Sebagai salah satu aktor.
Nah, itu kemudian diperkuat dengan.
Baik kepada yang sudah sekarang dihukum.
Maupun kemudian proses yang.
Yang berjalan sekarang.
Ditetapkan menjadi tersangka.
Nah, kalau kemudian.
Persepsi publik itu nyambung.
Sehingga besar kemungkinan.
Kemudian publik menghubungkan.
Keterlibatan Pak Setia Novanto.
Jadi itu satu sisi.
Persepsi publik sudah di sana.
Positif atau enggaknya.
Nah, sekarang kemudian Golkar.
Kemudian melakukan analisis kan.
Ada kecenderungan elektabilitas Golkar.
Sampai dengan sekarang gitu.
Oleh Pak Setia Novanto.
Tampaknya Golkar menganalisis.
Penyebabnya itu adalah.
Yang menjadi tersangka.
Dugaan keterlibatan Pak Setia Novanto.
Dan mungkin juga.
Keterlibatan aktor-aktor yang.
Partai Golkar yang terlibat.
Kemudian melalui KPK.
Gitu. Meskipun.
Karena itu alasan utama itu.
Karena Golkar tidak mau.
Hilangkan. Ya. Salah.
Caranya adalah.
Dengan meminta Pak Setia Novanto karena ditersangka untuk mengundurkan diri atau dinonaktifkan.
Kan begitu. Nah, cuma kan sekarang jadi sebetulnya alasan utama untuk meminta penonaktifan kan itu.
Karena posisi dia tersangka. Soal sakit kan bisa disembuhkan, mudah-mudahan gitu kan. Soal-soal yang
Lain juga bisa disembuhkan. Nah, sekarang memang dilematis dari Golkar. Persepsi publik sudah.
Di sana masih negatif saya kira, tapi kemudian alasan untuk dengan cepat menghilangkan penyebab.
Persepsi publik yang negatif yang menurunkan elektabilitas Partai Golkar itu sekarang sudah.
Tidak ada atau seolah-olah untuk sementara ya, untuk sementara tidak ada karena Pak Setya Novanto.
Dibebaskan oleh Hakim Cepi Iskandar dari tuduhan sebagai tersangka itu. Nah, tentu kemudian dengan
Demikian di internal Golkar ya wajar kalau kemudian muncul dua faksi, yang faksi yang Dua faksi ini
Menginginkan Pak Setia Novanto mundur kemudian menjadi kehilangan alasan kan untuk menurunkan.
Meskipun mereka belum kehilangan alasan adanya persepsi negatif publik yang masih terus.
Turun. Jadi sekarang Seberapa genting menurut Anda, Mas Jayadi, sebenarnya kalau misalnya dari sisi untuk
Elektabilitas menjelang 2018. Seberapa genting persepsi yang kadung tumbuh ini, yang soal Golkar.
Korupsi KTP elektronik. Ya, saya kira Golkar harus khawatir soal itu. Karena suaranya kan terus.
Menurun dan Golkar tidak punya tokoh seperti PDIP. Kalau PDIP kan masih beruntung dia.
Punya Jokowi yang bisa menutupi kalau ada kasus-kasus di bawah. Golkar kan mengandalkan.
Mesin Golkar, mengandalkan persepsi masyarakat langsung kepada Partai Golkar. Memang salah satu
Keunggulan Golkar itu memang kekuatannya sebagai sebuah organisasi, sebagai partai. Tidak terlalu.
Bergantung sebenarnya pada individu tertentu sebagai tokoh. Tidak ada penokohan ya. Ya. Nah, dengan makin banyaknya
Masyarakat yang mengasosiasikan kasus kasus korupsi dalam hal iktp dan juga kasus-kasus.
Korupsi yang lain, kita tahu bahwa pemberitaan tentang gencarnya tangkap tangan.
operasi tangkap tangan kpk terhadap beberapa penama pengurus partai golkar dan juga beberapa

beberapa pengurus partai golkar dan beberapa pengguna partai keempat dan beberapa pria dan beberapa pemerintahan tentang
pemanggung partai golkar kepala daerah yang juga
kepala daerah yang diusung golkar
Memperkuat persepsi itu.
Itu kalau tidak segera diatasi.
Golkar paling tidak.
Akan kesulitan untuk memiliki.
Standing yang kuat ketika mereka masuk.
ke tahun politik dua ribu delapan belas
2018 untuk pilkada, juga untuk persiapan.
Pileg. Oke, jadi artinya menurut Anda.
Setia Novanto tidak serta-merta.
Apa ya? Tidak serta merta.
Akan memberikan juga kemenangan pada Golkar, tidak begitu?
Tidak serta merta, tergantung.
Dan sekarang juga situasinya begini, situasinya tergantung.
Apakah posisi Pak Setia Novanto akan seperti
Pak Budi Gunawan.
Jadi dia dibebaskan, lalu setelah itu bebas.
Sehingga kemudian Pak Budi Gunawan.
Sekarang menjadi kepala BIN.
Dengan kata lain, pasca peradilan itu.
Kita harus tunggu dulu respon KPK bagaimana.
KPK misalnya merespon.
Akan memperpanjang cekal ternyata.
Memperpanjang cekal itu bisa menimbulkan persepsi negatif.
Karena dianggap berarti ada masalah tuh. Gitu.
KPK bisa saja mengatakan.
Mereka terus melakukan proses ini.
Dan masih ada kemungkinan.
Nah, kalau sudah bicara seperti itu, kan itu.
Bicara soal siapa yang lebih dipercaya oleh publik.
Siapa yang lebih dipercaya publik?
KPK apa Pak Setia Novanto misalnya.
Kalau menurut data.
KPK itu selalu di atas.
DPR tingkat kepercayaan dari publiknya.
Pada bulan Mei lalu.
Tingkat kepercayaan kepada KPK itu 86.
Tingkat kepercayaan kepada partai dan DPR.
56%. Itu artinya kalau bermain persepsi.
Katakanlah Pak Setia.
Pak SN Setia Novanto belum ditetapkan lagi sebagai tersangka.
Tapi KPK mengatakan misalnya.
Kami terus melakukan penyelidikan.
Dan mendalami terus menerus kemungkinan.
Setia Novanto terlibat dan sebagainya kan.
Itu juga akan mempengaruhi persepsi.
Itu dia yang.
Akan kita bahas nanti di.
Pertanyaan sekarang apakah partai
Partai politik sebesar Golkar.
Kita tahu organisasinya sebesar apa.
Berani mempertaruhkan image partainya.
Kali ini itu dia.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Pra peradilan yang dimenangkan.
Pra peradilan yang kemudian memenangkan Setia Novanto.
Setia Novanto terbebas dari.
Kita sekarang membahas soal elektabilitas.
Saya sudah punya data nih di belakang.
Ada datanya yang terbaru kita lihat sekarang.
Ini yang bulan September.
Dari Lingkaran Survei Indonesia.
Kita tahu dinamika yang terjadi di Partai Golkar.
Beberapa hari ini.
Seminggu terakhir lah ya kira-kira.
Itu tidak lepas dari persepsi publik.
Yang kemudian menjawab survei.
Ini salah satunya dari Lingkaran Survei Indonesia.
Mayoritas publik tahu kasus iktp.
Jadi publik sudah sangat melek informasi ya sekarang.
Tidak boleh dan tidak ada yang bisa ditutup-tutupi lagi.
Kemudian kita lihat yang berikutnya.
Ya, pengaruh kasus IKTP terhadap Partai Golkar.
Ini dari Lingkaran Survei Indonesia kita lihat.
Di studio sekarang sudah ada Mas Ace Hasan Syadzily.
Tapi nanti kita akan menanyakan itu ya.
Bang Aceh ya, sekarang bisa lihat dulu.
Kemudian kita lihat yang berikutnya.
Wow, luar biasa turunnya ya.
Itu susah loh ngereknya dari.
Sekalipun kayak cuma turun 3-4% ya.
Turun, turun, turun, turun, turun.
Sampai Agustus 2017 ya.
Kita lihat yang berikutnya.
Ya, kita lihat yang berikutnya.
Terima kasih sudah datang. Ayo kita lihat sama-sama datanya ya.
Ini jika dibandingkan Bang Aceh, ini jika dibandingkan dengan suara pileg.
Lingkaran Survei Indonesia.
Trennya turun ya.
Kita lihat itu ada beberapa partai perbandingannya.
PDI Perjuangan naik.
PKB, Demokrat, P3, Nasdem turun.
Tapi untuk partai sekelas Golkar ini lampu kuning, sudah hati-hati.
Atau mungkin sudah lampu merah justru ya karena turun sekarang.
Oke, ini dia. Mengapa elektabilitas Golkar turun dari Lingkaran Survei Indonesia?
Satu, asosiasi Golkar dengan Ahok pada Pilkada DKI Mei 2017.
Pemberitaan soal kasus iktp yang dikaitkan dengan Golkar.
Kemudian nyaris tidak ada tokoh Golkar yang diekspos media secara positif dan masif.
Empat, minimnya isu populer yang muncul secara masif dan terasosiasi kuat ke Golkar.
Ya, dan sudah hadir di studio yang tadi kita sempat
tb aceh hasan syahzili wakil sekjen golkar

Terima kasih Bang Aceh sudah sampai di sini ya.
selamat malam mbak putri
Jakarta yang luar biasa.
Sudah menerima tentunya data-data seperti itu ya di rapat harian Golkar pada waktu beberapa waktu.
Ini hasil survei ini pernah dipresentasikan di dalam rapat kerja DPP Partai Golkar ya di Bogor.
Bahwa memang ini juga menjadi salah satu di antara bentuk evaluasi dan kajian kita terhadap elektibilitas Partai Golkar.

Hal-hal semacam ini kan selalu menjadi Golkar sebagai partai yang berlandaskan pada sistem yang akademik gitu ya.
Berdasarkan atas objektivitas dan rasionalitas.
Ilmiah ya pokoknya.
Ya tentu kita harus mengedepankan itu dalam mengurus partai ini.

Empat hal yang menjadi
Kenapa munculnya Golkar mengalami proses declining dibandingkan dengan Oktober 2016 yang lalu.
Itu tentu menjadi kekhawatiran kita.
Dan kekhawatiran itu salah satunya ya misalnya kemarin sempat menjadi polemik di kalangan internal soal kasus iktp begitu.
Nah, soal kasus iktp ini tentu menjadi kekhawatiran kita semua.
Hanya saja memang dengan survei yang dilakukan oleh lingkaran survei ini kita ingin juga mencari exit.
Integris gitu ya untuk menghadapi bagaimana caranya kita mencari program yang bisa, oke, ini masalah yang dihadapi oleh kita, masalah hukum ini begitu.
Tapi kita harus cari cara program di mana kita bisa menaikkan kembali elektabilitas partai.
Apakah hasil pra peradilan kemarin juga bisa membantu itu?
Nah, tentu ini juga menjadi satu challenge buat kita gitu, begitu ya.
Kalau upaya yang kita lakukan secara serius, ada empat hal yang tadi menjadi masalah bagi turunnya Partai Golkar dan yang terbesar adalah soal iktp.
Namun ternyata kasus iktp ini dari hasil pra peradilan ternyata begitu Pak Setia Novanto kira-kira dibebaskan ya dari tuduhan tersangka tersebut.
Nah, ini kan juga harus di exercise lagi.
Apakah tetap ada asosiasi atau tidak begitu.
Kalau ada asosiasi, tentu kita harus mencari cara bagaimana.
Karena begini, buat kita kan sebetulnya hari ini soal konsolidasi partai sesuatu yang memang sangat mendesak begitu.
Yang saya maksud mendesak itu besok hari kita sudah verifikasi partai politik, Mas Jayadi. Iya. Pendaftaran. Ya.
Pendaftaran partai politik.
Dan Golkar selama 2 minggu terakhir.
Sibuk di dalam terus.
Tentu, tentu. Nah, ini yang harus kita pikirkan juga bagaimana caranya ada momen-momen di mana kegaduhan yang terjadi di internal Partai Golkar ini.
Coba deh kita cari cara begitu supaya jangan sampai momen-momen penting yang justru bisa membuat elektibilitas ini semakin turun.
Kita hentikan dulu deh.
Kita sekarang bagaimana caranya supaya dalam konteks verifikasi partai politik gitu.
Ya, mempersiapkan caleg.
Mempersiapkan caleg yang berkualitas dan lain sebagainya.
Itu harus menjadi salah satu di antara tugas penting yang jauh lebih utama daripada misalnya kita mempersoalkan soal ini begitu.
Bang Aceh, tapi Anda belum menjawab firm tadi.
Soal putusan Setia Novanto bebas dari status tersangka.
Apakah itu akan menolong Golkar saat ini?
Kami punya ekspektasi demikian.
Harapan publik demikian.
Tapi kan ini harus diuji lagi gitu.
Mas Jayadi dengan melakukan survei.
Apakah apa namanya citra politik tersebut citranya bisa terkerek ke publik begitu?
Bisa rebound lah minimal ya.
Bisa rebound dengan kondisi seperti begini.
Karena kan bagaimanapun bahwa kami mengakui ada semacam ketidaksukaan publik gitu ya.
Ekspresi di dalam warganet begitu.
Tapi kan problemnya apakah semua warga negara Indonesia mengakses terhadap warganet tersebut atau tidak.
Kan kita tahu bahwa tidak semua warganet di Indonesia, masyarakat Indonesia. Tapi.
Mayoritas kota besar.
Ya, mayoritas.
Tapi kan Mas Jayadi bisa mengkoreksi saya.
Salah satu di antara karakter Partai Golkar adalah partai yang memang terdispiratnya itu kan di.
Terutama saya kira Mas Jayadi harus oke, Bapak pemilihnya di luar Jawa.
Terus yang kedua di pedesaan begitu ya.
Nah, buat kita itu yang terpenting sebetulnya adalah memaintain yang ada, kemudian menaikkan elektibilitas.
Nah, dengan berbagai, kita sebetulnya ingin bahwa di dalam proses apa namanya pasca pra peradilan ini.
Bagaimana menampilkan citra ke publik bahwa memang nyatanya diakui atau tidak proses hukum yang dilalui oleh Pak Setia Novanto sekarang.
Ternyata nyatanya beliau bebas dari dugaan tersangka tersebut begitu.
Oke, sekarang gini, kalau misalnya oke Setia Novanto bebas.
Yang terbaru KPK akan memperpanjang cekal.
Karena masih saksi.
Kemudian juga dikaitkan dengan tersangka-tersangka lain, namanya beberapa kali disebut.
Tadi sudah disampaikan oleh Mas Jayadi di awal bahwa ada dua hal di sini.
Jadi ada satu persepsi yang sudah tidak bisa dilepaskan ketika menyebut kasus korupsi KTP elektronik, Setia Novanto, Golkar.
Itu yang image yang sekarang terbangun yang konstruksinya begitu sekarang.
Ada satu hal itu, kemudian ada satu hal soal hukum.
Yang sudah dimentahkan kemarin.
Kita juga belum tahu soal melakukan simulasi terkait dengan pasca bebasnya dari ketersangkaan itu.
Ini kan perlu diuji lagi begitu.
Dan mungkin menurut saya secara politis pun juga apabila terjadi polemik terkait dengan ini.
Buat sebagian teman-teman juga apa sih yang menjadi landasan hukumnya atau landasan politisnya, kenapa harus dipersoalkan lagi soal eksistensi Pak Setya Novanto?
Tapi berarti Anda tidak, Golkar tidak terlalu memusingkan persepsi publik yang mengidentikan.
Tapi kan ini perlu diuji kembali.
Dengan itu.
Ini kan perlu diuji kembali pasca bebasnya Pak Setia Novanto dalam pra peradilan kemarin.
Itu kan perlu diuji lagi.
Karena ya walaupun kita tahu, saya tahu di media online, di Twitter, di Facebook dan lain-lain.
Apa namanya, the power of Setnov itu begitu gencar.
Tapi sekali lagi ini harus, apakah ini kemudian mempresentasikan semua.
Apa namanya, persepsi publik secara keseluruhan.
Dan itu juga.
Jangan-jangan kemudian orang melihat, loh kok Pak Setia Novanto seperti didolimi.
Bisa aja muncul persepsi kayak begitu gitu loh.
Karena gencarnya proses seperti ini.
Ini kan serba-serba kemungkinan yang perlu diuji begitu.
Nah, hal-hal semacam ini menurut saya memang akan menjadi kajian Partai Golkar.
Berapa lama waktu mengkajinya?
Itu nanti dijawab ya.
Karena waktunya semakin dekat loh.
Persepsi itu sudah terlalu nempel.
Selama 2 bulan terakhir.
Kita sekarang jeda dulu ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, kita kembali bersama Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Prime News. Masih ada Bang Ace Hasan Syadzily, Wasekjen Golkar, dan juga Mas Jayadi Hanan. Mas Jayadi, ada optimisme nih.

Tidak terus dibahas. Tapi kalau kasusnya terus dibahas terus menerus oleh publik ya. Sekarang kan berjalan.
Selama kasus itu dibahas.
Persepsi itu tidak.
Gitu ya. Nah, tapi seberapa besar sih sebenarnya?
Kalau menurut Anda pertaruhan image Partai Golkar
Sekarang? Ya besar, karena Golkar.
Kan mestinya partai nomor dua terbesar.
Punya peluang untuk menang lagi.
Apalagi mereka mencalonkan Jokowi kan.
Ada kemungkinan punya peluang.
Untuk menyaingi PDIP gitu.
Tapi sekarang malah.
Di survei SMRC terus turun.
Sampai di posisi ketiga sekarang setelah Gerindra.
Jadi itu tantangan yang saya kira tidak mudah.
Untuk partai sebesar Golkar. Itu bulan apa?
Bulan Mei itu.
Bulan Mei itu sudah posisi ketiga Golkar.
Meskipun masih selisihnya itu.
Masih belum terlalu signifikan.
Mei itu belum terlalu gencar.
sebenarnya soal ktp elektronik
Pada saat itu masyarakat yang tahu dengan kasus iktp.
Ada di angka 62, 63%.
Masih rendah itu berarti.
Kecenderungan masyarakat yang tahu itu.
Ya itu tadi menghubungkan kasus iktp.
Nah, memang gini masalahnya tuh.
Apa yang menyebabkan persepsi negatif?
Kepada Golkar itu.
Apa yang menyebabkan orang.
Menghubungkan kasus iktp.
Dan mungkin kasus kasus korupsi lainnya.
Dengan Golkar gitu kan. Itu bisa ada banyak banyak hal.
Salah satu yang terbesar.
Yang diduga sekarang adalah.
Karena ada Pak Setnov gitu kan.
Karena itu Golkar.
Sejumlah orang di Golkar menginginkan Pak Setnov.
Untuk mundur selama dia menjadi tersangka.
Tapi sekarang kasus itu dianggap hilang.
Nah, apakah itu bisa menghapus?
Tantangannya ada dua.
Satu, seberapa kredibel.
Ini secara politik, bukan secara hukum.
Secara hukum Sudah, oke. Sudah.
Tapi secara politik.
Seberapa kredibel keputusan.
Hakim itu di mata publik.
Nah, itu dia yang sekarang saya bahas.
Kalau publik menganggapnya tidak kredibel.
Maka persepsi negatif itu.
Akan terus ada begitu. Nah, apa namanya?
Ketidak kredibelan keputusan itu.
Itu hanya menyentuh warga net gitu.
Warganet itu.
Di tahun 2017 ini.
Ada sekitar 44 sampai 45%.
dua ribu tiga belas masih dua puluh dua persen
dua ribu tujuh belas sudah dianggap empat puluh lima persenan
Itu tantangan pertama.
Seberapa kredibel keputusan itu?
Nah, tugas Golkar seperti kata Bang Aceh tadi, Kang Aceh.
Membuat keputusan itu menjadi kredibel.
Pertanyaannya bisa nggak?
Satu. Yang kedua.
Apa yang dilakukan KPK?
Setelah kasus pra peradilan ini.
Apakah KPK terus.
Terus memproses kasus ini.
Itu berarti pemberitaan tentang itu.
Nah, kredibilitas KPK.
Mau tidak mau harus diakui sampai saat ini.
Masih lebih tinggi daripada kredibilitas partai.
Gitu. Dan juga tokoh ya. Iya.
Nah, oke, katakanlah Golkar mampu misalnya.
Golkar mampu membuat.
Persepsi negatif publik itu.
Mengkapitalisasi keputusan Pak Setnov.
Pak Setnov dibebaskan.
Sehingga kemudian bisa mengubah menjadi positif.
Tapi ada tantangan lain lagi.
Pribadi Pak Senom.
Seberapa kredibel.
Pribadi Pak Setnov itu.
Di hadapan publik dalam kasus yang terkait dengan.
Persepsi negatif itu memang.
Lebih banyak berada pada sisi beliau.
Maka selama beliau masih di situ.
Selama kasusnya masih dibahas.
Saya kira tantangan bagi Golkar tidak mudah.
Untuk membalik posisi publik itu.
Sementara Anda tahu.
Lapangan politik itu kan bukan Golkar sendiri pemainnya.
Iya, itu dia.
Juga ada ganjalan dari pihak lain tentu saja.
Nah, Kang Aceh, tentunya ini pasti sudah.
Semua yang dipaparkan Mas Jayadi.
Pasti sudah menjadi pertimbangan kan.
Tapi sekarang pertanyaannya.
Kang Aceh kan tadi bilang.
Kita fokus kepada pilkada.
Kita fokus karena tidak mungkin mengurusi ini terus.
Tapi nyatanya hal ini tetap ada gitu.
Ini tetap menjadi ganjalan.
Ada agenda publik yang berada di dalam kontrol Golkar.
Ada yang tidak.
Nah, yang tidak itu yang jadi masalah.
Nah itu maksudnya.
Apakah itu tidak kemudian juga menjadi pertimbangan?
Ya tentu itu menjadi pertimbangan kami.
Oleh karena itu kan mesti ada satu siasat atau strategi.
Terhadap upaya-upaya yang dilakukan oleh.
Tentu misalnya berbagai pihak yang mencoba untuk terus menerus.
Memanfaatkan isu ini.
Dari pihak eksternal.
Nah, hanya kan sekarang ini seberapa kuat.
Kita semua di internal partai.
Solid nggak sekarang sebenarnya?
Kalau kesadaran yang dimiliki oleh kita.
Bahwa ke depan kita menghadapi persoalan seperti ini.
Bahwa ada agenda agenda yang lebih prioritas.
Ada masalah-masalah yang harus kita kedepankan terlebih dahulu.
Dibandingkan dengan soal bagaimana kita menyelesaikan.
Saya kira ini bisa di.
Disolidkan gitu loh.
Baranya masih ada.
Ya, dalam kondisi yang normal saja.
Golkar itu selalu dinamis.
Apalagi dalam kondisi yang ada peluang di mana.
Ini menjadi challenge bagi kekuatan-kekuatan yang ada untuk.
Nah, problemnya kan tinggal bagaimana kepemimpinan ini mampu untuk mendinamisasi.
Kemudian memanage konflik ini dengan sebaik baiknya.
Sebetulnya dari diskusi kami di internal Partai.
Golkar pun juga kita harus mencari cara.
Bagaimana ini bisa rebound dengan tentu kita tidak hanya konsentrasi pada pilihan-pilihan.
Ini ada pilkada.
Ini ada rekrutmen caleg.
Ya, kita harus melakukan.
Bahwa untuk menarik dukungan masyarakat di level grassroots.
Kita melakukan konvensi terhadap caleg-caleg yang berkualitas.
Itu kan salah satu di antara.
Berbagai macam program yang bisa mendorong bagaimana kepercayaan publik tetap ada pada Golkar gitu.
Saya teringat dengan berbagai kasus.
Salah satunya misalnya kasus yang dialami pada tahun 2004 terhadap Pak Akbar Tanjung.
Kita juga mengalami persoalan yang sama.
Hanya saja kan kita tinggal mampu menghadapi.
Jangan hanyut dalam satu.
Narasi besar yang justru dimainkan oleh kekuatan lain.
Tapi kita sendiri harus mampu untuk membuat satu narasi sendiri yang memungkinkan bagi proses Golkar ini bisa maju.
Jadi kalau sekarang kekuatan lainnya siapa, Bang Kang Aceh? Ya.
Ya tentu, ini kan era persaingan.
Era persaingan ya, tentu saya tidak mau.
Tapi itu sah di dalam politik.
Nah, tapi poin yang ingin saya sampaikan adalah.
Ada PR di mana pasca pra peradilan ini.
Ya, ada peluang tadi yang disampaikan oleh.
Adalah bagaimana supaya kita mengatakan bahwa kita harus hormati proses hukum.
Terlepas dari kredibel atau tidak kredibel, inilah fakta hukum kita.
Kan begitu.
Dan kita harus hormati proses itu.
Nah, tinggal sekarang ini bagaimana kita bisa mampu mengkomunikasikan ini sebaik baiknya kepada rakyat.
Bahwa kalau kita sebagai warga negara yang baik.
Pak Novanto ternyata tidak ada.
Persoalan dengan soal iktp ini.
Saya percaya bahwa KPK juga akan lebih hati-hati di dalam menentukan sebuah kebijakan terkait dengan kasus iktp ini.
Ini terakhir, dialognya sudah harus kita tutup.
Tapi terakhir saya minta, jadi wacana penonaktifan itu masih ada atau dibuang ke tong sampah?
Sebagai sebuah pandangan saya kira masih ada tentu.
Maksudnya masih ada tentu kan dari pandangan-pandangan.
Cuma prioritasnya turun ya.
Menurut saya argumentasi politisnya.
Sudah berkurang.
Ya mungkin berkurang.
Tapi kan argumentasi politisnya, kalau kemarin kan alasannya karena dugaan.
Tapi kan sekarang sudah dibatalkan oleh mahkamah, oleh pengadilan.
Nah, kita terus apalagi yang menjadi alasan kita?
Jadi pleno soal itu akan masih dilakukan atau tidak sih?
Ya, kita lihat perkembangannya.
Itulah yang saya bilang tadi.
Ini kan ketua umum sedang sakit.
Kita berharap beliau segera sembuh.
Terus pada saat yang bersamaan kita pun juga melakukan kajian secara lebih mendalam.
Sejauh mana pengaruh ini bisa, apakah punya efek terhadap pencitraan partai atau tidak.
Baik, kita tunggu mungkin dalam beberapa hari ke depan ya.
Mungkin SMRC sudah akan mengeluarkan hasil terbarunya ya nanti kalau kita.
Kang Aceh nanti datang lagi ke sini.
Terima kasih Kang Aceh Hasan.
Syazili, Wasekjen Golkar, kemudian Mas Jayadi Hanan sudah bergabung di sini.
Dan kami ajak Anda sekarang, kita tadi sudah membahas kondisi politik terkini dalam negeri.
Setelah jeda, kami ajak Anda melihat situasi terakhir dari Gunung Agung di Bali yang juga tidak kalah gentingnya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.